Suasana haru mewarnai pernikahan pasangan pengantin Bahtiar Ayuni di musola.
Di kawasan Tanah Merah, Koja, Jakarta Utara, Minggu siang.
Keduanya tidak menyangka jika prosesi pernikahan harus digelar di saat warga Tanah Merah berduka.
Akibat kebakaran melanda pemukiman mereka.
Suasana semakin haru ketika pasangan pengantin ini memeluk kedua orang tua mereka secara bergantian.
Bahtiar Ayuni terpaksa menggelar prosesi pernikahan secara sederhana.
Di halaman tempat ibadah yang berjarak dekat dengan lokasi kebakaran.
Bahkan pihak keluarga harus membatalkan dekorasi panggung pengantin dan catering.
Pernikahan keduanya pun hanya dihadiri keluarga terdekat.
Setelah rencana mengundang warga dibatalkan karena kondisinya tidak memungkinkan.
Semula Bahtiar dan Ayuni berencana menunda hari pernikahan.
Setelah lingkungan mereka terbakar pada Jumat malam lalu.
Namun setelah berdiskusi dengan keluarga kedua belah pihak.
Pernikahan tetap dilaksanakan karena sudah jauh-jauh hari direncanakan.
Walaupun digelar secara sederhana, keduanya tetap bahagia meski terselip duka yang dirasakan.
Takut sih, maksudnya sempat mikirin juga dibatalin atau dimundurin atau gimana.
Tapi ternyata enggak, tetap berjalan semestinya, sesuai sama yang dari awal kita omongin.
Cuma ada beberapa yang di cancel cancel.
Katanya sih.
Terpaksa nggak bisa buat ngundang-undang yang lain juga.
Tapi berjalan lancar semuanya.
Itu sempat panik karena dapat telepon dari calon mempelai juga memang waktu itu.
Sambil nangis mungkin karena dia juga panik.
Dan waktu itu kita langsung sebisa mungkin usaha gimana caranya kita nyari jalan.
Supaya karena kan memang sudah settle semua, termasuk dekor, termasuk tenda, konsumsi dan lain-lain.
Kita udah settle di tanggal 5.
Jadi kalau untuk mundur karena saudara-saudara juga dari jauh-jauh hari luar kota sudah pada cuti. Jadi.
Ya sebisa mungkin kita nggak bisa mundur untuk tanggalnya.
Tapi kemudian untuk waktu, untuk alur pengalur acara dan lain-lain.
Akhirnya kita sederhanakan aja karena.
Ya karena ada huru hara dan seperti ini keadaan kahar juga kita ikut bela sungkawa juga.
Kita nggak mungkin juga adain hal-hal yang terlalu berlebihan atau mencolok gitu juga. Paling.
Sebelumnya pada Jumat malam pipa terminal bahan bakar Pelumpang terbakar.
Kobaran api merambat ke puluhan rumah warga padat penduduk di kawasan Tanah Merah.
Akibat kebakaran hingga Minggu siang, 19 warga meninggal dunia dan 49 lainnya terluka.
Sementara ratusan warga harus mengungsi. Tim Liputan CNN Indonesia.